Anda pasti suka kol goreng atau jamur crispy.
Memang rasanya nikmat sekali.
Sensasi crispy dan kriuk yang di dalamnya membuat orang ketagihan.
Tapi alih-alih mendapatkan sayuran crispy yang enak,
Menggoreng sayur ternyata merusak nutrisi yang terkandung di dalamnya.
Nah, berikut informasinya untuk Anda.
Menikmati sayuran dengan sensasi crispy.
Kian jamak ditemukan di berbagai warung makan saat ini.
Menggoreng sayuran menjadi metode yang kerap digunakan.
Untuk menghasilkan sayuran gurih yang biasanya berasa hambar.
Apakah Anda salah satu penggemarnya?
Pas ngerasain ternyata aku suka.
Karena kol kalau misalnya digoreng itu lebih manis.
Jadi enak dipakein sambal sambil makan sama si ayam itu.
Aku jadi ketagihan.
Jadi setiap makan ayam penyet tuh selalu pasti harus ada kol goreng.
Tahu sih, pernah browsing juga.
Karena kan nggak boleh, soalnya berminyak.
Kan ditambah aku juga kan mukanya berminyak juga.
Jadi takut sih ya sebenarnya.
Kemarin sih baca artikel dia.
Katanya dia memicu kanker sih.
Itu aja yang aku baca.
Yap, tentu yang paling laris diminati.
Apalagi kalau bukan kol goreng.
Dari sekedar lalapan.
Kol segar yang kaya vitamin K ini.
Digoreng dengan suhu tinggi.
Demi menghasilkan kol yang renyah dan gurih.
Selain kol, sayuran lain juga tak kalah nikmat.
Saat dicelup ke dalam penggorengan.
Sebagai pendamping lauk utama.
Sayuran goreng memang menambah cita rasa.
Menyimpan bahaya yang mengintai penggemar.
Walaupun sebenarnya yang namanya cancer itu adalah multifaktor.
Atau tidak hanya dari makanan saja.
Memang betul makanan yang digoreng dapat meningkatkan.
Senyawa karsinogenik yang dapat menyebabkan kanker.
Walau begitu, kita juga mesti ingat.
Itu tergantung dari seberapa banyak.
Jadi tidak serta-merta.
Anda makan 1-2 kali akan mengalami cancer.
Hanya saja sayur yang digoreng dan dimakan.
Terlalu sering berulang.
Itu dapat memang betul dapat menyebabkan cancer itu sendiri.
Selain itu, pengguna minyak jelantah karena penggorengan berulang.
Dengan suhu yang tinggi.
Kerap menghancurkan kandungan nutrisi yang ada dalam sayuran.
Apa pun jenis sayurnya, apabila digoreng.
Itu memang betul akan menurunkan.
Menurunkan kandungan gizinya.
Menggoreng sayuran memang tidak dianjurkan.
Selain merebus ataupun mengukus,
Yang terbaik adalah menyajikannya dalam keadaan segar.
Karena kandungan gizinya masih konsisten.
Imbangi dengan pencucian yang benar dengan mencuci.
Memakai air mengalir agar pestisida hilang.
Dan segeralah konsumsi agar tubuh memperoleh.
Semua kebaikan dari sayuran segar.